Dilantik 20 Desember 2019, Dewan Pengawas KPK kini telah mulai bekerja.
Namun masih ada pro dan kontra yang menyangsikan maupun yang percaya bahwa Dewas akan berjalan menyesuaikan trek.
Pemberantasan korupsi di Indonesia.
Lalu seperti apa sesungguhnya kerja dari Dewan Pengawas KPK?
Saya akan berbincang dengan salah satu anggota Dewan Pengawas KPK, Profesor Samsudin Haris.
Juga baik.
Waduh, senang sekali saya bisa ketemu Pak Samsudin akhirnya di sini.
Bapak ini kan sudah berkantor di sini nih Pak.
Gimana nih Pak merasakan berkantor di gedung KPK?
Ya, kalau soal berkantor di kawasan ini sih sebetulnya tidak jauh berbeda dengan yang saya alami sebelumnya ya di LIPI ya.
Sebab saya kalau ke LIPI juga kan pagi-pagi sekali.
Bahkan sebelum jam 7 udah sampai kantor.
Kalau di KPK ini saya pada umumnya jam 8 udah sampai di kantor.
Sudah siap sedia ya.
Ya, sebab bagaimanapun ini kan juga masih awal ya.
Jadi banyak bahan yang mesti dipelajari.
Apalagi saya kan tidak memiliki latar belakang hukum.
Sehingga undang-undang, pasal-pasal itu kan mesti dibaca juga yang terkait dengan tindak pidana korupsi.
Pak, ini kan ruangannya kan jauh nih Pak dari komisioner.
Kenapa sih Pak sampai jauh begitu?
apakah tidak merasa dekat
Sebetulnya jauh atau dekat relatif sih.
Untungnya adalah bahwa kita bisa menjaga jarak dengan pimpinan KPK.
Sebab tugas kita kan memang dewan pengawas.
Bukan hanya pimpinan KPK tapi juga pegawai.
Jadi kalau di dalam sana tentu akan sulit menjaga jarak.
Itu dalam pandangan saya demikian.
Jadi harus ada jarak supaya bisa mengawasi dengan baik ya.
Pak, ini kan sudah 30 hari ini, Pak.
Kemudian sudah ada tentu hal-hal yang sudah dikerjakan.
Kemudian apakah sinergitas dengan keempat anggota dewas lainnya ini sudah berjalan dengan baik, Pak?
Ya, kalau di internal Dewas, Dewan Pengawas itu sudah sangat baik.
Sebab kita sejak awal memang memiliki komitmen yang sama untuk meningkatkan kapasitas KPK.
Dalam menegakkan pemerintahan yang bersih dan khususnya memberantas tindak pidana korupsi.
Jadi soal itu nggak ada masalah.
Sinergitas internal Dewas ya, atau Dewan Pengawas.
Apalagi kita kan tahu ya, Pak Tumpa, Pak Artijo, Pak Haryono, kemudian Ibu Albertina.
Itu kan memiliki komitmen yang sama juga dengan saya dalam soal itu.
Artinya untuk sinergi dengan keempat yang lain itu tidak ada permasalahan?
Ada masalah.
Sudah berjalan, Pak, rakor dengan pimpinan?
Kebetulan mungkin 2 minggu yang lalu ya, kita sudah.
Melakukan rapat koordinasi dengan pimpinan KPK.
Apa intinya atau apa agendanya?
Baik, sebentar Pak, jangan dijawab dulu karena nanti akan kita lanjutkan dalam segmen berikutnya.
Kita akan melanjutkan perbincangan kita dengan salah satu anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi,
Pak Samsudin, tadi kan kita sudah berbicara mengenai rakor sudah dilakukan dengan pimpinan.
Jadi apa Pak intinya yang didapatkan dari rakor itu?
Intinya atau agendanya adalah kita menyamakan pemahaman dan persepsi mengenai apa sih tugas Dewas itu.
Kemudian apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab pimpinan KPK.
Sebab dengan penyamaan persepsi.
Atau pemahaman itu akan mudah kita melangkah ke depan.
Dan itu sudah dilakukan mungkin 2 mingguan yang lalu.
Nah, sebab di dalam Undang-Undang 19 2019, Undang-Undang KPK itu disebutkan ada kalau nggak salah.
6 tugas dewas ya.
Nah, pengawasan, melakukan pengawasan atas tugas.
Dan wewenang KPK.
Yang kedua adalah memberikan atau tidak memberikan izin penyadapan, penggeledahan, dan penyitaan.
Yang ketiga, menyusun kode etik.
Yang keempat itu menerima pengaduan masyarakat khususnya terkait etik.
Yang kelima adalah menegakkan etik.
Yang keenam adalah melakukan evaluasi atas kinerja pimpinan dan pegawai KPK.
Nah, apa sebetulnya maksud pasal 37B kalau nggak salah ya, Undang-Undang 19 tahun 2019 ini?
Itu yang kita samakan persepsinya.
Baik, tadi Bapak menyatakan bahwa salah satu yang kemudian disinergikan adalah mengenai pemahaman.
pemahaman dan perspektif
Penggeledahan dan juga penyitaan.
Kalau tidak salah kemarin ada suara sumbang Pak dari komisioner sendiri.
Mengenai keberadaan Dewas yang menghambat begitu.
Apakah ini juga masuk dalam pembahasan kemarin, Pak?
Mudah-mudahan ke depan tidak ada lagi miskomunikasi semacam itu.
Kami di Dewas menganggapnya itu sebagai miskomunikasi.
Sebab sebagaimana diulangi berkali-kali ya oleh Pak Tumpak ya selaku Ketua Dewas.
kita itu memiliki wakil yang berpengalaman
Kita itu memiliki waktu.
Maksimum.

Jam untuk memberikan izin penggeledahan, penyitaan, dan juga penyadapan.
Nah, sejauh ini pengalaman saya hampir sebulan di Dewas itu.
Kita memberikan izin itu paling dalam 2 atau 3 jam maksimal.
Ya sebutlah 3 jam.
2 atau 3 jam itu cepat sekali loh, Pak.
Jadi kita cepat sekali merespon itu ya.
Jadi masalahnya bukan di kita.
Masalahnya bukan di Dewas.
Tidak akan ada hambatan dalam pemberian atau penolakan atas izin yang diminta oleh pimpinan KPK mengenai penyadapan, penggeledahan, dan penyitaan.
Jadi yang kemarin itu sebetulnya adalah momen di mana permintaan izin atau permohonan izin itu yang tidak kunjung datang ke Dewas ya Pak ya?
bukan dewas ya
bukan dewas yang melamakan lamakan gitu ya maksudnya
Bisa jadi demikian.
Jadi apa Pak yang diminta oleh Dewas yang disamapersepsikan?
Apakah seperti misalkan ada dua alat bukti dulu atau bagaimana, Pak?
Ya, secara umum bisa dikemukakan ya.
Yang diminta itu.
Pengajuannya tidak bersifat umum.
Iya, baik penggeledahan maupun penyitaan.
Umum dalam pengertian ya tidak disebut.
Apa yang mau digeledah?
Juga tidak disebut apa yang mau disita.
Itu yang kita tolak.
Jadi mesti lebih spesifik ke depan.
Tugas Dewas yaitu melakukan pengawasan atas pelaksanaan tugas dan kewenangan KPK itu bisa dipenuhi.
Nah, apa itu?
Supaya dalam melaksanakan tugas.

KPK berpegang pada 6 asas.
Bagaimana supaya tugas dan kewenangan KPK itu akuntabel.
Memenuhi kepentingan umum.
Tidak melanggar HAM.
Dan juga apa tadi?
Memenuhi kepastian hukum.

Dan juga komisioner.
Kemudian dalam prosesnya ada beberapa hal yang kemudian juga dipertanyakan oleh publik, Pak.
Komisi 3 dan juga sudah dijawab oleh komisioner.
Bahwa akan kemudian melihat draft pertanyaan.
Supaya kalau pemeriksaan terhadap saksi itu tidak terlalu lama begitu. Karena kan kemarin ada juga komisioner yang bahkan menyatakan, waduh lama sekali masa berjam-jam gitu.
Kan itu berbeda dengan sistem peradilan, tapi kan Pak, kan ada hal yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Mengapa harus sampai diatur sedemikian rupa?
Karena kan proses pemberantasan korupsi sendiri kan modelnya juga berbeda gitu Pak, modusnya juga lain.
Tentu banyak hal yang harus digali terlebih dahulu.
Mengenai jamnya berapa jam kemudian itu kan kenapa harus sedetil itu gitu Pak? Yang
Apakah ini tidak menjadi presiden buruk jadinya? Enggak.
Kalau soal itu sudah kewenangan atau otoritas penyidik ya.
Sebab penyidik itu kan dijamin oleh undang-undang bisa menggali informasi dari setiap pihak yang punya kaitan dengan TPK, tindak pidana korupsi itu.
Entah itu sebagai saksi dan lain sebagainya.
Tapi kemarin komisioner Pak yang menyatakan itu.
Terlalu lama, bagaimana? Apakah tidak bisa melanggar HAM dan sebagainya?
Padahal kan menggali itu tadi kan tidak bisa dengan mudah begitu.
Betul. Ya, itu soal teknis dan kiat sebetulnya ya.
Ada saksi yang diperiksa ya sekian jam, belasan jam.
Itu kan juga terkait dengan kapasitas penyidik ya.
Kalau penyidik itu makin pintar, itu makin cepat dia menyelesaikan banyak pertanyaan dalam waktu yang pendek.
Nah, tentu ini tantangan bagi KPK ke depan.
Bagaimana meningkatkan kualitas penyidik-penyidik kita supaya pemeriksaan saksi misalnya itu tidak mesti menyita waktu belasan atau puluhan jam.
Walaupun.
Tidak mungkin juga menyita waktu yang sedikit.
Sebab pertanyaan mengenai identitas itu juga butuh waktu kan.
Anda itu siapa, kerja di mana, segala macam ya, yang sepele-sepele itu sudah menyita waktu.
Belum yang menyangkut kasusnya. Tupoksi ya.
Ini kan ada kemudian desas-desus yang juga kami dengar bahwa ada pegawai.
KPK yang juga sudah ditarik.
ada pegawai kpk yang juga sudah diperiksa

ditarik ke instansi semula
Dan juga ada penyidik.
Kalau Dewas nanti akan masuk ke ranah mana nih Pak untuk mengawasi hal ini?
Sebentar Pak, jangan dijawab dulu.
Karena kita akan sambung pertanyaan dan juga jawaban dari Pak Samsudin Harislah.
Jadi bagaimana Pak, sampai di mana nanti Dewas akan masuk? Apakah punya wewenang Pak kalau hanya meneliti atau hanya mengevaluasi saja?
Jadi dalam kasus ya, apa namanya, ada jaksa atau penyidik yang ditarik oleh instansi induknya.
Dewas tidak bisa masuk situ sebab itu wilayah atau kewenangan pimpinan.
KPK. Nah, pintu masuk.
Yang bisa dilakukan Dewas adalah melalui tugas evaluasi kinerja pimpinan dan pegawai KPK.
Kenapa demikian? Sebab bagaimanapun soal jaksa atau penyidik yang katanya, kenapa katanya? Sebab kami juga membaca melalui media.
Jadi Jadi tidak ada pelaporan dari komisioner ya Pak ya?
Apakah memang tidak ada kewajiban.
Tidak ada kewajiban.
Undang-undang tidak mewajibkan itu. Kami juga membaca melalui media sehingga yang dapat kita lakukan nanti ya kita mencatat.
Ada masalah apa sih terkait dengan isu mengenai jaksa yang kembali ke kejaksaan atau penyidik yang kembali ke kepolisian dan lain sebagainya itu.
Itu menjadi catatan kita.
Kaitan tugas.
dalam kaitan tugas pengawasan ya pak ya

Tapi kan fungsi pengawasan juga bisa mempertanyakan mengapa kemudian Anda mengizinkan dia kembali gitu, nggak bisa ya Pak ya?
Pasca. Jadi begini, jadi sebagaimana diamanatkan oleh Undang-Undang 19 tahun 2019, pengawasan dan evaluasi kinerja yang dilakukan oleh Dewas kepada pimpinan KPK dan pegawai KPK.
Walaupun demikian, undang-undang bahkan mengatakannya sekali dalam 1 tahun.
Walaupun demikian, kita sudah sepakat dengan pimpinan KPK untuk melakukan evaluasi kinerja dan pengawasan itu secara 3 bulanan.
3 bulanan, berarti 3 bulan dari hari ini ya Pak ya? 3 bulan dari bulan ini ya Pak ya?
3 bulan dari awal ya, dari.
Kalau hitungannya tanggal 3 kami mulai efektif ya 3 bulan. Setiap 3 bulan itu kita evaluasi baik kinerja maupun dalam kaitan dengan pengawasan.
Termasuk di situ ya misalnya ya komplain publik, pengaduan publik mengenai entah itu soal kinerja, bisa juga misalnya terkait dengan etik.
Tapi kan sudah.
Saya katakan itu kan 3 bulan berarti waktunya sudah cukup lama, Pak. Ini kemudian orang-orang yang mengapa kemudian publik mempertanyakan karena dianggap yang ditarik kembali ke instansi ini adalah orang-orang yang punya integritas yang baik.
Yang kemudian juga sempat, kalau kabar yang kami dengarkan adalah pihak-pihak yang sebelumnya pernah menjadi pengawas internal dan bahkan memeriksa komisioner yang saat ini menjadi pimpinan KPK begitu.
Jadi ini semua kan masih.
Pemahaman publik ya.
Kita belum melakukan klarifikasi, kita belum melakukan penilaian siapa sesungguhnya, ya katakanlah ya, disebut dua jaksa, kemudian dua penyidik dan lain sebagainya itu.
Kita kan butuh waktu, butuh data, butuh klarifikasi apakah yang disimpulkan oleh media atau publik itu betul atau bagaimana.
Nah, Dewas tentu juga sangat hati-hati dalam soal itu.
Sebab ini menyangkut juga MOU antara KPK baik dengan kejaksaan maupun dengan kepolisian.
Nah, ada kesepakatan-kesepakatan dan aturan main yang sudah ada yang menjadi fondasi untuk semua yang kita diskusikan itu.
Sehingga.
Kita tidak bisa, Dewas tidak bisa tiba-tiba secara sepihak katakanlah melakukan penilaian secara dini sesuatu yang belum jelas duduk soalnya gimana.
Itu masih kita pelajari gitu.
Jadi nanti 3 bulan ke depan harus memanggil komisioner dulu, kemudian dipertanyakan dulu begitu ya Pak ya?
apa duduk perusahaannya seperti
Di mana sih masalahnya terkait dengan soal-soal Anda.
Yang Anda tanyakan itu ya.
Baik mengenai jaksa yang katanya dikembalikan ke kejaksaan dan penyidik yang dikembalikan ke kepolisian.
Kalau boleh saya katakan, mohon maaf Bapak.
Berarti posisi Dewas itu kemudian terlihat cukup lemah dong, Pak, kalau hanya bisa mengevaluasi kemudian bahkan 3 bulan sekali saja dan ini tidak bisa langsung kemudian menjadi.
Kalau ada isu-isu besar yang kemudian sudah dibicarakan di publik, tidak bisa langsung.
Kemudian melakukan pertemuan dengan komisioner membahas itu.
Tidak bisa dilakukan seperti itu ya Pak ya?
Ya, secara apa insidentil bisa aja.
Nah, yang 3 bulan sekali itu kan yang minimal.
Yang kita sudah buat kesepakatannya.
Kita bangun SOP-nya.
Bahwa selain 3 bulan itu sudah pasti ada pertemuan, ada kontak.
Yang sifatnya insidentil.
Oh, bisa ya, Pak ya?
Jadi accidental bisa ya?
No.
Kita ini kan satu lembaga.
Dewas itu jangan lupa.
Dewas itu KPK juga gitu loh.
Jangan kemudian Anda menganggap Dewas itu di luar KPK.
Kita itu satu lembaga.
Tapi tidak dilapori Pak kalau ada yang dua, ya kalaupun tidak menjadi kewajiban dalam undang-undang, tapi paling tidak ada.
Gini loh Pak, ada dua nih Pak yang mau Oh iya.
Tadi kan saya kemukakan.
Semua itu akan menjadi catatan.
Dan selain yang muncul secara publik, memang banyak sekali yang sifatnya pengaduan ya.
Pengaduan langsung ke Dewas atau Dewas mendapat tembusan mengenai ya pengalaman apa namanya pihak-pihak yang berhubungan dengan kasus-kasus penegakan dan penindakan yang dilakukan KPK sejauh ini.
Bapak, itu kan tadi soal bagaimana proses dari pegawai yang kemudian dikembalikan ke instansi.
Tapi ini juga ada hal-hal yang kemudian menjadi cibiran buah bibir bahkan Pak di kalangan masyarakat dan juga media bahwa hari-hari ini bahkan komisioner KPK lebih banyak Pak untuk mendatangi lembaga-lembaga lain seperti BUMN.
Kemudian hari ini ke Kementerian PUPR yang kita tahu banyak juga kasus-kasus yang melibatkan Kementerian PUPR, kemudian BUMN.
Apakah nanti kemudian
Lagi-lagi akan hanya melakukan evaluasi atau bagaimana ya Pak ya? Apakah itu dalam aturan atau dalam rakor kemarin juga turut dibahas itu Pak?
Jadi begini ya, kita jangan melupakan sebagaimana amanat Undang-Undang 19 2019 bahwa salah satu tugas KPK itu adalah melakukan koordinasi.
Dan supervisi ya Pak ya?
Selain pencegahan dan penindakan.
Dan juga eksekusi ya.
Jadi banyak sekali.
Nah, saya menduga, ini dugaan saya, apa yang dilakukan oleh pimpinan berkunjung ke sejumlah instansi itu dalam kaitan tadi, koordinasi.
Kalaupun ada sesuatu yang menyimpang, tentu kami di Dewas akan mengevaluasi itu.
Akan mendiskusikan itu.
Bagaimana mestinya ke depan.
Mungkin saja itu memang.
Sudah menjadi agenda yang disepakati di antara pimpinan.
KPK sebagai bagian Waktu rakor tidak dibahas, Pak?
Sebagai bagian fungsi atau tugas koordinasi KPK.
Nah, dalam rakor atau rapat pimpinan ya kita menyinggung juga walaupun tidak spesifik.
Nah, ini kan masih awal ya.
Pertemuan juga baru sekali yang sifatnya koordinasi tadi.
Nah.

Setelah acuan kita itu final, SOP SOP itu final, tentu akan menjadi kuat posisi dewan dalam melakukan pengawasan dan juga evaluasi terhadap pimpinan maupun pegawai.
KPK.
Kasus Harun Masiku, Pak. Ya. Oke.
Kasus Harun Masiku ini kan kemudian menjadi juga buah bibir lagi-lagi gitu.
Dalam satu bulan kinerja dari komisioner yang baru dan juga Dewas, justru ada kasus yang kemudian menyita perhatian publik, keberadaan Harun Masiku.
Kemarin ketika dinyatakan bahwa Harun Masiku masih berada di luar negeri dan ternyata sudah pulang ke Indonesia dan sampai hari ini tidak diketemukan keberadaannya.
Namun kami mendapatkan informasi bahwa sesungguhnya pihak KPK sudah menemukan keberadaan Harun Masiku dan bahkan sudah hampir diterbangkan ke Jakarta.
Namun tidak jadi.
Apakah Dewan Pengawas sudah mendengar hal ini, Pak?
Tentu belum ya.
Sebab bagaimanapun itu sepenuhnya wilayah pimpinan KPK.
Jadi poinnya adalah kita mendukung langkah-langkah yang dilakukan pimpinan untuk mempercepat penangkapan atas yang bersangkutan sebagai tersangka ya, salah satu tersangka.
Sebagai pegiat anti korupsi seperti ICW.
Kemudian Koalisi Masyarakat Sipil juga.
Menyatakan bahwa ada indikasi.
Ada penghalang-halangan yang dilakukan.
Pengawasan dan evaluasi.
Tentu tetap bisa.
Hanya saja sejauh mana.
Tidak bisa memastikan.
Sebab juga tidak ada.
Kewajiban bagi pimpinan.
Untuk menyampaikan itu.
Tersangka belum ditangkap.
Dan lain sebagainya, itu wilayahnya pimpinan.
Dan sesuai dengan undang-undang.
Tugas Dewas adalah.
Apakah kinerja pimpinan.
Dan juga pegawai KPK ini.
Asas kepastian hukum.
Apakah sudah akuntabel?
Tidak melanggar HAM.
Dan lain sebagainya itu.
Artinya apakah kemudian nanti Dewas
Kan tadi Bapak menyatakan bahwa bisa saja.
Aksidental memanggil komisioner seperti itu.
Kalau masalah Harun Masiku ini terus meruncing,
Apakah kemudian akan aksidental juga memanggil komisioner?
Yang bisa saya katakan tidak mustahil demikian.
Dewas memiliki kewenangan tadi.
Dalam kaitan atau dalam konteks.
Pengawasan dan evaluasi kinerja.
Dan juga jangan salah.
Kita kan juga punya.
Fungsi penegakan etik.
Sejauh mana itu misalnya ya.
Berkaitan dengan etik.
Kita pelajari. Kemudian.
Kita juga melakukan klarifikasi kepada pimpinan.
Dituduhkan oleh banyak pihak ini betul dan lain sebagainya.
Kemudian apa kendalanya dan lain sebagainya.
Jadi bisa melakukan evaluasi secara etika juga ya Pak ya? Bisa.
Bisa, bukan hanya kinerja.
Apakah juga akan bisa memberikan rekomendasi, Pak?
Mungkin itu yang belum saya sampaikan ya.
Output evaluasi yang dilakukan oleh Dewas pada pimpinan.
Itu adalah rekomendasi atas kinerja.
Jadi rekomendasi itu akan menjadi bahan.
Untuk meningkatkan kualitas kinerja selanjutnya.
Kalau rekomendasi kepada presiden misalkan?
Karena ini adalah pelanggaran etik, kemudian direkomendasikan.
Dari Dewas kepada Presiden?
Nggak bisa ya Pak ya?
Nggak ada perintah undang-undang dalam kaitan itu.
Jadi wewenang kita memang mengawasi.
KPK ya, dalam hal ini pimpinan dan pegawai.
baik secara etik maupun pimpinan dan pegawai
Pun secara kinerja.
Tapi tidak bisa melakukan rekomendasi terkait dengan etik ke presiden gitu ya Pak ya?
Memang tidak diwajibkan atau tidak dikemukakan di
Tidak diamanatkan di dalam undang-undang.
Jadi kalau boleh saya bertanya,
Kemudian tumpuan masyarakat untuk memastikan bahwa KPK ini akan berjalan.
Sesuai dengan tracknya melakukan pemberantasan korupsi. Ya.
Bisa ke Dewas Pak?
Walaupun sifatnya tidak langsung.
Sebab tugas dan kewenangan yang bersifat langsung itu.
Ada di pimpinan KPK.
Oke, siap. Terima kasih banyak Pak Samsudin Haris.
Semoga nanti masyarakat bisa bertumpu pada Dewas juga ya Pak ya.
Pemberantasan korupsi kita.
Demikian perbincangan kami dengan
Salah satu anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi.